Malam tadi, Satgas SAR telah mengerahkan semua kemampuannya untuk memastikan keberadaan KRI Nanggala.
KRI Rigel telah melakukan pemindaian secara lebih akurat di lokasi tersebut menggunakan multibeam sonar dan magnetometer.
Dan telah menghasilkan citra.
Bawah air yang lebih detail.
MV Swift Rescue juga telah menurunkan ROV-nya untuk memperkuat citra bawah air secara visual menggunakan kamera.
Telah diperoleh citra yang telah dikonfirmasi.
Sebagian atau sebagai bagian dari KRI Nanggala 402 meliputi kemudi vertikal belakang, jangkar, bagian luar badan tekan.
setelah menelaped lemari terbit
Berdasarkan bukti-bukti.
02 telah tenggelam dan telah gugur.